Sebuah hotel di Jalan Melawai Kebayoran Baru, Jakarta Selatan terbakar pada Jumat dini hari.
Pemadam kebakaran berjibaku memadamkan api dan menyelamatkan tamu-tamu hotel yang terjebak di dalam kamar.
Setelah api padam, petugas menemukan tiga jenazah di dalam kamar.
Sementara 3 orang lainnya dilarikan ke rumah sakit karena mengalami sesak napas.
Ketiga korban tewas diduga terjebak kepulan asap.
Polisi sektor Metro Kebayoran Baru hingga Jumat siang masih menyelidiki penyebab terjadinya kebakaran.
Empat orang saksi yang diperiksa di antaranya pemilik hotel dan tiga karyawan hotel.
Dari hasil pemeriksaan sementara diketahui asap pertama kali terlihat di lantai 2 hotel.
Lalu menyebar ke lantai 3 dan 4.
Keterangan dari pihak damkar pada saat ingin evakuasi dan melakukan pemadaman.
Di dalam kamar tidak ada jendelanya.
Karena kami belum sempat masuk karena keterbatasan.
Mungkin nanti kami akan koordinasi dengan pihak Puslabfor Bareskrim Polri untuk melakukan olah TKP.
Kebakaran juga terjadi di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan pada Jumat dini hari.
Kobaran api yang melalap sejumlah bangunan membuat warga panik.
Petugas Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur.
Dan Jakarta Selatan yang tiba di lokasi.
Langsung berusaha memadamkan api agar tidak merambat ke rumah warga lainnya.
Kebakaran berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah 14 mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini, namun penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan petugas.
Sementara di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah,
Sebuah gudang pabrik kain ludes terbakar pada Kamis sore.
kedudukan yang terjadi di kawasan manggarai jakarta selatan
Yang diduga berawal dari sebuah mobil truk yang terparkir di halaman pabrik tersebut.
Membuat petugas sempat kewalahan memadamkannya karena tiupan angin yang kencang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Sementara kerugian materi masih dalam pendataan petugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.